Ya, Yuda, ini menunaikan ibadah haji memang wajib hukumnya dalam agama Islam bagi yang mampu ya.
Ya, namun di Jawa Timur, terutama di kota Jember, ini ada informasi sepasang suami istri.
Yang akhirnya dapat beribadah haji setelah menabung selama 13 tahun dari hasil berjualan es doger.
Beginilah keseharian Muhammad Hasyim Asy'ari, penjual es doger di depan kantor DPRD Jember.
Pria dua anak ini sehari-hari melayani pembelinya yang melintas di depan lapak tempatnya mencari rezeki.
Hashim menjual es doger sejak pagi hingga sore hari.
Dari jerih payahnya ini, ia bersama istrinya bisa menunaikan ibadah haji setelah 13 tahun menabung.
Hashim mulai menabung pada 2006 dari nilai nominal 100.000 hingga 500.000 rupiah.
Yang selalu disisihkan.
setiap bulan. Hingga akhirnya bapak kelahiran Bondowoso itu bisa menunaikan ibadah haji bersama istrinya.
Segala persiapan ke Tanah Suci telah dilakukan warga Jalan Manggar 3 nomor 16 Jember ini.
Pakaian, dan peralatan ibadah haji telah dimasukkan ke dalam tas haji berikut surat penting lain.
Ya, menabungnya memang mulai dari sedikit-sedikit. Awalnya dulu tabungan, saya menabung tabungan haji. Ya, awalnya mulai dari 100.000, buka rekening pertama itu 100.000 di Bank Muamalat dulu saya nabungnya.
Ya, tiap bulannya alhamdulillah sekitar 500.000 tiap bulan. Ya.
Tapi nggak pasti, kalau rezekinya banyak kadang-kadang ya tambah.
Ya minimal itu saya patok 500.
Ribu per bulan. Itu disisihkan dari uang apa, Pak?
Ya, pendapatan tiap hari itu.
Sudah hasil penjualan tiap hari itu saya sisihkan.
Hasyim akan bergabung dengan kelompok calon haji Al-Qadiri Jember Kloter 45.
Syaiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.